Sambutan dan apresiasi dari masyarakat terus mengalir untuk pahlawan emas Olimpiade Indonesia, Owi dan Butet.
Setelah diarak di jalan-jalan utama ibu kota hingga diterima langsung oleh Presiden Jokowi di Istana Merdeka pada hari Selasa dan Rabu lalu.
Pada Minggu sore tadi, pasangan ganda campuran ini bertemu dan menggelar jumpa fans di Hotel Atlet Century Jakarta.
Dalam acara yang bertajuk Meet and Greet, apresiasi negeri untuk peraih emas Olimpiade Rio 2016 ini.
Puluhan fans yang didominasi oleh anak-anak dan remaja dapat bertemu secara langsung dan bertatap muka dengan sang atlet idola Tontowi Ahmad atau Owi dan Liliana Natsir atau Butet.
Dan pada acara ini, Owi dan Butet berbagi pengalaman mereka.
Kepada para fans tentang perjuangan selama event Olimpiade Rio de Janeiro, Brazil beberapa waktu lalu.
Pria kelahiran Banyumas dan gadis kelahiran Manado ini mempersembahkan satu-satunya medali emas bagi Indonesia pada perhelatan Olimpiade Rio, Brazil yang lalu.
Setelah di final mengalahkan ganda campuran asal negeri jiran Malaysia, Chan Peng Soon dan Goh Liu Ying.
Dua set langsung dengan skor 21-14 dan 21.
Melengkapi prestasi pasangan ini di ajang kejuaraan bulu tangkis tingkat dunia.
Setelah sebelumnya, Owi Butet pernah merebut 3 kali gelar juara All England dan 1 kali juara dunia pada tahun 2013 lalu.
Owi dan Butet pun berharap prestasi yang mereka raih dapat menjadi inspirasi bagi para generasi muda.
Datang ke, oh datang. Iya. Ya ampun.
Mudah-mudahan dengan medali emas ini memotivasi generasi generasi penerus kita untuk lebih berprestasi.
Prestasi lagi di kancah internasional dan bisa membanggakan nama bangsa Indonesia.
Belum ada target selanjutnya.
Nanti baru mau bicarakan dengan.
Ini prestasi Olimpiade ini bisa menginspirasi buat teman-teman semua dan selalu doakan kita buat berprestasi lagi.
Target selanjutnya.
Ke depan selanjutnya ada.
Belum terpikirkan, belum terpikirkan. Ya, mungkin.